Kemarin di persidangan sebelumnya ada permohonan tertulis dari penasehat hukum saksi dalam hal ini.
Yang sebelumnya adalah saksi ini menjadi terdakwa.
Bahwa sidang dari perkara pemeriksaan terhadap Putri Candrawati ini tertutup.
Saya meminta tanggapan dari penuntut umum.
Izin yang mulia.
Kami menolak terhadap sidang tertutup karena kami berpegang pada pasal 153 ayat 3.
Bahwa ini bukan perkara kesusilaan dan perkara anak.
Kemudian dalam pedoman dari Mahkamah Agung pun tidak ada sama sekali perintah.
Untuk menutup persidangan apabila saksinya yang bukan merupakan tindak pidana kesusilaan.
Kemudian juga kami juga memiliki pedoman dari Kejaksaan Agung.
Terkait dengan penanganan perkara terhadap perempuan dan anak.
Dan itu pun membolehkan persidangan terbuka untuk umum.
Jadi kami menolak apabila persidangan ini tertutup, yang mulia.
Majelis akan pertimbangkan itu. Saudara saksi, mohon pegang mic. Apakah saudara merasa terbebani dengan pemeriksaan secara terbuka
Bila berkenan, sidang tertutup.
Tolong dibuka aja, dibuka aja.
Bila berkenan sidang dengan sidang tertutup. Terima kasih. Baik, saudara saksi dan saudara penuntut umum, majelis memutuskan sidang dinyatakan tertutup hanya.
Meninggalkan ruang sidang tidak ada satu saksi, tidak ada satu orang pun kecuali penasihat hukum terdakwa dan jaksa penuntut umum.
Kami bermohon ketika Richard Eliezer dijadikan saksi untuk terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi.
Untuk dihadirkan secara daring.
Kami mengajukan surat.
Penasihat hukum untuk meminta hal ini? Karena klien saya terlindung oleh LPSK, Undang-Undang Pelindungan Saksi dan Korban Majelis. Betul, apakah klien saudara merasa terintimidasi untuk memberi kesaksian di ruang sidang?
Saudara mengenal terdakwa Kuat sejak kapan?
Kuat Ma'ruf kerja bersama kami sejak tahun 2008 di Bogor.
Apakah selamanya mengikuti perjalanan?
Saudara yang berpindah, apa suami saudara yang sempat berpindah-pindah tugas dan.
Sampai kemarin bulan Juli.
Kuat selalu mengikuti kami.
Hanya kemarin sempat off karena kuat COVID.
Karena terdakwa Kuat Kofi.